Jalur Pantura Kaligawe Semarang kembali terendam banjir setelah diguyur hujan sejak Selasa malam.
Banyak kendaraan yang nekat melintas mogok.
Polisi bersama warga membantu truk yang mengalami mati mesin.
Usai menerjang banjir di kawasan Pantura Kaligawe.
Untuk mengantisipasi kemacetan panjang, petugas Satuan Lalu Lintas melakukan pengaturan jalan.
Saat kendaraannya melintas di genangan air yang cukup tinggi.
Antrean panjang kendaraan tampak di Jalan Raya Kaligawe Genuk, Semarang.
Banjir sedalam 40 cm.
Merendam tikungan jalur masuk Tol Kaligawe.
Tak hanya merendam ruas jalan menuju Tol Kaligawe,
Hujan deras yang mengguyur ikut merendam rumah susun di kawasan Kaligawe.
Untuk mengantisipasi banjir, atau maksud saya untuk mengatasi banjir.
Kepala Kelurahan Kaligawe meminta rumah pompa di kawasan Pasar Waru untuk diaktifkan.